Kalau ada rejeki nanti beli lagi.
Terima kasih, Bi.
Nanti pulang dari sini kamu beli HP.
Gak usah yang baru.
HP second juga nggak apa-apa.
Gak usah yang bagus.
Yang penting bisa dipakai.
Bukan masalah baru atau second.
Bukan masalah mahal atau murah.
Masalahnya, semua nomor kontak saudara sama teman juga hilang.
Foto-foto juga ikut hilang.
Karena foto-foto juga ikut hilang.
Saya kehilangan bukti.
Kalau saya pernah ke Pangandaran.
Main di pantai.
Bang Edi itu orang baru di bisnis kita yang dulu.
Waktu kita udah ngambil keputusan buat pensiun.
Dia justru baru mulai.
Sekarang anak buahnya cuma dua.
Dulu pernah bikin ormas.
Kendaraannya buat dia belajar politik.
Tapi bukannya tumbuh subur.
Anggotanya malah berguguran.
Kemungkinan karena dia kekurangan dana penunjang.
Buat kegiatan mereka.
Terus wilayah tempat dia tinggal.
Di rumah sekaligus.
Sebagai kantornya.
Dia jadikan tempat usaha.
Dia mengklaim bahwa setiap pedagang kaki lima di sana.
Harus membayar iuran keamanan.
Dengan jaminan mereka akan aman berjualan.
Tanpa khawatir diganggu petugas.
Om permisi dulu.
Sekitar 2 tahun yang lalu.
Buat terus mengikuti syahwat politiknya.
Bang Edi merasa butuh uang lebih banyak.
Dia tahu dari Bubun.
Bahwa parkiran, pasar, dan terminal.
Kamu benar-benar kenal sama orang yang bernama Bang Edi itu?
Saya tahu soal Bang Edi itu siapa.
Justru dari Bubun.
Saya udah cerita semuanya.
Soal saya dulu dapat warisan buat megang terminal.
Waktu Kang Gobang sama yang lain ikut Kang Mus pensiun.

Tempat ini sempat hampir jadi kekuasaan Bang Edi.
Bubun pernah berseberangan sama kita.
Udah minta ampun.

Saya jadi kepikiran soal omongan Kang Gobang tadi.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik.
Tempat yang lebih baik.
Kita harus cepat cepat keluar dari sini.
Udah ada kabar belum?
Kabar dari Kang Bubun.
Kang Gobang udah di sini.
Cecep.
Kenapa kamu gak ngasih tahu?
Kita ke terminal.
Temen kamu yang diajak jadi copet, kabarnya gimana?
Sejak ada yang todong.
HP sama dompetnya diambil.
Temen saya udah gak pernah dikontak lagi sama si Asep.
Saeb bukan Asep.
Iya, maksudnya Saeb.
Terus temen kamu itu gimana?
Sebetulnya teman saya udah dapat kerja baru.
Di PT andai hujan turun.
Tapi waktu itu sama Saeb nggak boleh berhenti jadi copet.
Siapa tahu masih ada kesempatan.
Bang Edi udah dua kali berusaha ngerebut bisnis di parkiran.
Tapi berhasil kita gagalin.
Saya sempat nawarin damai.
Tapi Bang Edi malah ngajak perang.
Masalah saya anggap selesai.
Waktu saya ngelaporin masalah ini.
Masalahnya belum selesai.
Mereka bakal balas dendam.
Kang Mus punya pengalaman panjang.
Dia lebih lama di bisnis ini dibanding kita waktu itu.
Dia sudah sangat terlatih.
Saya percaya dengan dugaan Kang Mus.
Masalah belum selesai.
Mereka bakal balas dendam.
Gimana persiapan kalian?
Kami masih masa pemulihan, biar bisa bertarung lagi dengan fit.
Kami juga berlatih untuk memastikan bahwa kami bakal bisa membalas kekalahan.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik.
terima kasih terima kasih terima kasih
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.